Dia menjadi anak buahmu, Nyai. Ampuni kami, Nyai. Tapi jangan bunuh kami, Nyai.

Mereka berdua benar-benar tidak berguna.
Tampaknya kita salah memilih bantuan.
Menghadapi kita saja tidak berdaya.
Jangan pernah meremehkan kami.
Atau kalian berdua akan mati.
Kenapa kamu selalu ikut campur urusanku? Karena kamu telah mencelakai Palastri.
Maka itu akan menjadi urusanku. Kalau begitu, lebih baik kau mati. Hajar dia! Hajar! Tenaga dalamnya tidak
Bisa aku anggap enteng. Aku harus menggunakan cara lain.
Jurus apa yang dia gunakan? Palastri, sadar. Sadar, Palastri. Sadar, nak. Bibi, kita ada di mana, Bi? Syukurlah kau sudah kembali.
Sadar seperti semula Palastri. Dan yang jahat.
Yang memasuki tubuhmu sudah keluar dari badanmu, Lastri. Yang jahat, Bibi, aku tidak.
Kekacauan ini aku yang buat. Dan bahkan sampai
Sejauh ini. Bi, maafkan aku. Maafkan aku, Bi. Aku sama sekali tidak tahu. Aku tidak bisa menahan kekuatan yang bersarang di tubuh.
Aku tidak bisa. Maafkan aku. Sudahlah. Sekarang kamu sudah kembali seperti semula. Apa yang terjadi? Tidak perlu kau minta maaf. Apa
Yang kau lakukan di luar kendalimu, Palastri. Tetap saja, Bi. Ini semua kan.
Aku sudah mengacaukan semuanya.
Nah, ini pelakunya.
Tangkap dia, tangkap.
Kalian berani datang ke tempat kami.
Dan melecehkan kami.
Kalian harus mati.
Jangan bunuh kami.
Jangan bunuh kami, Nyai.
Sudah mau mati.
Baru kalian minta ampun.
Kami berdua bersedia menjadi anak buahmu, Nyai.
Tapi jangan bunuh kami, Nyai.
Tawaran yang menggiurkan.
Ilmu kanuragan kalian cukup lumayan.
Aku bisa menggunakan tenaga kalian.
Karena kalian yang meminta menjadi anak buahku.
Carikan makanan untukku.
Kami akan melakukannya.
Tapi apa?
Jangan berani kurang ajar padaku.
Tapi kami butuh bantuannya.
Itu adalah alasan kami datang ke sini, Nyai.
Bukannya kalian mencari makanan untukku.
Malah memberiku pekerjaan.
Harap aku membantu kalian.
Nyai, tolonglah Nyai.
Kami butuh bantuan.
Untuk membayar utang adik kami, Nyai.
Yang dibunuh oleh pemuda.
Mirah Selu, Nyai.
Aku tahu pemuda itu.
Aku memiliki perhitungan dengannya.
Dia telah membunuh kedua muridku.
Hahaha.
Kita memiliki musuh yang sama.
Mari kita habisi dia bersama-sama.